Beberapa dari mereka tetap kembali dengan teman-teman Gigi untuk membantu kita? Iya. Dan jika mereka memutuskan untuk tetap kembali, monster pemanasan global akan bangkit, ya kan? Iya, itu benar. Monster itu disebut Pemglo, dan dia telah tidur lama sekali. Tapi ternyata sekarang dia bangun lagi. Apa? Tapi bagaimana caranya?
Jauh dari sini, di kota London, New York, Shanghai, dan Mumbai, orang hidup sangat berbeda.
Mereka tidak melestarikan alam seperti yang kita lakukan.
Memangnya mereka melakukan apa, Bu?
Mereka hidup di dunia industri di mana pabrik dan mesin bekerja sepanjang hari untuk memproduksi alat.
Makanan, pakaian, rumah, kendaraan, dan hal-hal lain yang membuat hidup lebih sederhana.
Bukankah itu hal yang baik, Bu?
Iya, tapi mereka sampai mulai menebang pohon dan pabrik-pabrik juga mesin-mesin ini mulai menghasilkan banyak asap dan mencemari udara.
Dan akhirnya menghasilkan banyak karbon dioksida, metana, dan juga nitrooksida.
Sayangku, segala sesuatu yang berlebihan itu bukanlah sebuah berkah, tapi kutukan.
Teman-teman gigi kita menciptakan perisai di sekitar bumi untuk menjebak panas matahari yang membuat bumi tetap hangat.
Itu disebut efek rumah kaca.
Tetapi dengan kelebihan teman gigi kita, perisai menjadi lebih tebal.
Semakin tebal perisainya, semakin banyak jumlah malaikat emas dari matahari yang bertahan.
Semakin banyak jumlah malaikat emas yang bertahan, semakin hangat pula bumi kita.
Dan bumi yang sangat panas akan membangkitkan Pemglo, monster pemanasan global.
Dia dengan panasnya yang besar akan mulai mencairkan gletser.
Menyebabkan kenaikan permukaan laut yang menyebabkan banjir massal, gelombang panas, kekeringan, badai salju, badai hujan.
Dan akhirnya menyebabkan juga kepunahan banyak spesies.
Ibu, itu tidak baik.
Apakah tidak ada yang tahu tentang monster?
Pemanasan global.
Kau akan kagum melihat bagaimana spesies kita hidup dalam ketidaktahuan.
Beberapa merasa bahwa itu tidak akan pernah mencapai titik di mana Pemglo akan menjadi lebih kuat daripada kita.
Itu benar-benar menyedihkan.
Iya, anakku, itu memang benar.
Tapi kau tidak usah khawatir.
Ibu akan memperbaiki semuanya.
Sekarang sebaiknya kau sarapan.
Malam itu, Linda bertemu dengan Tuan Ramsey dan pemimpin Ice Cup lain di rumahnya.
Di sana juga ada Nyonya Cherry dan Tuan Wormwood.
Aku sarankan kita menanam lebih banyak pohon agar mereka dapat mengonsumsi kelebihan karbon dioksida.
Oh, tapi sementara kita menanam pohon di sini, kota-kota terus menebang pohon mereka.
Deforestasi adalah alasan utama kebangkitan pemanasan global.
Kita memiliki lebih banyak karbon dioksida daripada pohon untuk kita hirup.
Mengapa orang kota tidak bisa?

Ya, menyalahkan tidak akan membantu apa pun pada saat ini.
Agustus, keponakanku, telah memberitahuku bahwa pulau kita sudah mulai tenggelam karena permukaan air yang naik disebabkan oleh pencairan gletser.
Aku butuh solusi.
Linda, apakah kau memiliki saran?
Pada titik ini, aku hanya dapat memikirkan satu solusi, dan itu pohon kehidupan.
Mendengar ini, semua orang terkejut.
Kau tidak sungguh sungguh serius, bukan?
Kumohon jangan terburu buru.
Tapi kita tidak punya pilihan lain.
Linda, aku tahu maksudmu baik.
Tapi tidak ada yang pernah bisa mencapai pohon kehidupan.
Jalan menujunya dipenuhi dengan badai, gelombang yang bergejolak, angin topan, tornado.
Dan seandainya ada orang yang berhasil melewati ini.
Maka hawa dingin yang melepuh akan membekukan segala bentuk kehidupan dengan segera.
Tapi kita tidak punya pilihan lain.
Ice Cup sedang tenggelam dan pemanasan global mengambil alih dunia.
Ya, aku lebih suka berada di sini di Ice Cup dan melihatnya sampai akhir daripada melangkah keluar untuk hal yang tidak terhindarkan.
Aku benci mengatakan ini, Linda, tapi aku juga.
Kau akan duduk di sini dan menunggu Pemglo melepaskan kemarahannya pada kita.
Tapi aku tidak akan membiarkan anakku dan generasi masa depan tidak mendapatkan kehidupan yang bahagia dan juga indah.
Aku akan pergi ke pohon kehidupan.
Linda, tidak, kau jangan konyol.
Linda telah mengambil keputusan.
Dia berdiri, dan ketika dia melangkah maju, dia kehilangan keseimbangan, tersandung, dan jatuh.
Para pemimpin langsung berlari ke arahnya.
Kau baik-baik saja, Linda?
Saat itu, Hope yang berada di luar selama ini mendengarkan percakapan mereka, masuk ke dalam dan berlari ke arah ibunya.
Hope, apa yang kau lakukan?
Ibu, apakah ibu baik baik saja?

linda disuruh duduk di kubur
Linda disuruh duduk di kursi.
Tuan Wormwood mengeluarkan botol ramuan penyembuhannya dan memberinya satu sendok.
Ini akan membebaskanmu dari rasa sakit dan membantumu dalam penyembuhan.
Tapi yakinlah bahwa kau pasti tidak dapat berjalan selama beberapa minggu ke depan.
Apalagi pergi ke pohon kehidupan.
Tapi harus ada seseorang yang pergi.
Kalau tidak, kita semua akan binasa.
Ibu, aku yang akan pergi.
Semua orang di ruangan itu terkejut.
Secercah Harapan akan berlanjut di bagian selanjutnya.
Di mana Hope akan memulai perjalanannya untuk menyelamatkan dunia.
Apakah dia akan berhasil sampai ke pulau pohon kehidupan?
Apakah dia bisa menyelamatkan dunia dari monster Pemglo?
Apakah sudah terlambat bagi umat manusia untuk mengatasi pemanasan global?
Cari tahu di bagian selanjutnya dari Secercah Harapan.